Supaya saya ini jangan bimbang jadinya kan.
Ada di wilayah ranahnya partai.
Kita tidak perlu mendesakkan kenapa kemudian ini ditahan, ini tidak gitu ya. Kita sih apa?
Jadi orang itu khawatir kalau berpergian dengan jarak tertentu dia akan kehabisan listrik.
Balik lagi ke kultur atau ke budaya Indonesia yang kita punya.